Warga Tulungagung baru-baru ini dihebohkan dengan aksi perempuan paruh baya yang melakukan sholat di tengah perempatan jalan.
Aksi pelaku sempat mendapat perhatian anggota TNI.
Diduga pelaku mengalami gangguan kejiwaan karena sebelumnya pernah melakukan aksi serupa.
Inilah video yang menampilkan aksi perempuan parubaya di Tulungagung yang melakukan gerakan salap di tengah sebuah perempatan.
Dengan aksinya ini, tak ayal mengundang perhatian warga dan pengguna jalan yang melintas.
Bahkan membuat seorang petugas TNI menghampiri lokasi untuk mengatur lalu lintas agar tetap kondusif.
Menurut warga, pelaku sudah dua kali ini melakukan hal yang
Sama, diduga aksi pelaku dipicu gangguan jiwa yang dideritanya.
Menurut pengakuan tetangga sekitar juga orang tersebut mengalami gangguan kejiwaan.
Warga sudah berusaha untuk membujuk atau menghibur supaya tidak melakukan hal tersebut ya.
Tapi ya mau bagaimana lagi, si orangnya juga tidak bisa dibujuk kan.
Meski demikian, polisi setempat mengimbau.
Keluarganya agar pelaku tidak mengulanginya kembali.
Jadi kita sebagai anggota kepolisian karena olah dari orang tersebut mengganggu ketertiban umum.
Jadi kita berusaha untuk mengamankan.
Meski tidak menjadi masalah serius, video rekaman warga ini sempat viral dan menuai komentar warganet di sejumlah media sosial.
Fadli Rahmawan, Tulungagung.